Mendekati Hari Raya Idul Adha di Depok, Jawa Barat, ada Mall Hewan Kurban.
Harga sapi dan kambing di mal ini ditawarkan dengan relatif terjangkau.
Bahkan bisa disesuaikan dengan kemampuan pembeli.
Ditambah pula dengan asuransi dan sales promotion girl atau SPG yang siap melayani pembeli.
Mall hewan kurban yang berlokasi di Jalan Akses U1 Kelapa II Depok ini
Merupakan salah satu lapak hewan kurban yang menawarkan berbagai jenis sapi kurban.
Mulai dari sapi lokal hingga sapi Australia.
Menurut Ramdoni, sang pemilik, tahun ini banyak permintaan sapi berukuran sedang.
Dengan harga 14 hingga 18 juta rupiah per ekor.
Yang kita datangkan itu ada dari NTT, ada dari NTB, ada dari Bali, ada dari Jawa juga, bahkan ada kita hasil breeding kita ya, itu sapi dari Australia yang kita sudah bisa jual sekarang. Yang middle-nya ini yang banyak, yang saya bilang tadi itu yang harga 14 juta sampai 15 juta.
17 juta itu permintaan pasar itu cukup dominan begitu.
Itu sekitar antara 2.500 ekor kami siapkan.
Selain berbagai pilihan hewan kurban, para konsumen yang datang ke mall hewan kurban ini
Juga akan didampingi oleh sales promotion girl yang berpakaian ala cowboy.
SPG ini akan membantu pembeli memilih hewan kurban yang diinginkan.
Pertamanya sih belum terbiasa ya, lama-lama udah terbiasa sih, Mas.
Jadi beradaptasinya paling 2 hari.
Rasa jijik sih enggak. Orang.
Biasanya aku juga makan di depan sapi, jadi baunya udah terbiasa.
Sudah terbiasa juga sih, karena kan memang sudah tahun ketiga.
Jadi semuanya memang sudah terbiasa, sudah tahu.
Sebelumnya jadi pemasaran di mana?
Sebelumnya saya admin di properti Pak Haji.
Paling untuk adaptasi bau aja sih sama kotorannya.
Sepertinya enggak deh.
Paling yang awal-awal tahun pertama sih pernah agak diseruduk sapi aja.
Meski bernama Mall Hewan Kurban, di tempat ini konsumen juga dapat menawar harga.
Dan menitipkan hewan kurban yang sudah dibeli.
Kalau di Mall Hewan Kurban sini itu tempatnya satu.
Strategis, kedua modern, terus harganya juga terjangkau.
Terus cara pembeliannya tuh unik dilayaninya dengan menggunakan SPG.
Terus menggunakan ear tag juga.
Dengan mudah kita menggunakan apa? Mudah kita mengetahui sapi-sapi apa yang mau kita cari seperti itu.
Harga hewan kurban yang ditawarkan mulai dari 14 juta.
Untuk sapi lokal hingga ratusan juta rupiah untuk sapi Australia.
Selain hewan sudah dinyatakan sehat oleh dinas terkait,
Konsumen pun mendapat asuransi bagi sapi yang dibeli.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.